Komisi Nasional Hak Azazi Manusia memeriksa dan meninjau tempat kejadian perkara di kediaman mantan Kadiv Propam Irjen Pol Ferdy Sambo, Senin 15 Agustus 2022.
Selain Komnas HAM, beberapa pihak lain juga ikut menemani Komnas HAM untuk ikut menyelidiki sebagai bagian kerja untuk melengkapi laporan kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Investigasi yang dilakukan Komnas HAM saat ini diharapkan akan memperjelas temuan fakta-fakta lain yang dicocokkan dengan keterangan Ferdy Sambo saat diperiksa Komnas HAM Jumat 12 Agustus 2022 lalu di Mako Brimob Kelapa II Depok.
Untuk memperkuat data penyelidikan, selain Komnas HAM turut hadir pula dari pihak Inafis, Laboratorium Forensik Polri dan Kedokteran Forensik.
Salah satu fokus pengecekan di TKP di antaranya untuk menelisik dugaan obstruction of justice atau upaya penghambatan.
Sejauh ini dugaan obstruction of justice sudah menyeret lebih dari 30 polisi yang diperiksa Inspektorat Khusus Polri soal adanya upaya membantu menghilangkan barang bukti.
Dan merekayasa peristiwa pembunuhan berencana terhadap Brigadir Yosua Hutabarat 8 Juli lalu.
Dari Komnas akan ngecek di TKP.
Apa saja yang dicek tentu saja terkait dengan
Data-data yang sudah kami peroleh dari soal balistik, dari soal otopsi jenazah, maupun juga dari konstruksi bangunan yang ada.
Kami akan cek satu persatu berdasarkan keterangan dari ajudan, keterangan dari Pak Sambo, maupun juga bukti-bukti yang lain.
Pak, tapi akan ada di bagian.
Oh ya kita.
Pokoknya semua yang terkait dengan peristiwa yang ada kami cek satu persatu.
Kita nggak tahu ini bagiannya seperti apa, tapi yang jelas berdasarkan foto-foto, berdasarkan keterangan, berdasarkan info-info yang lain, kami akan cek satu persatu.
Termasuk jumlah tembakan yang apa?
Termasuk jumlah tembakan, termasuk apalagi semuanya, CCTV dan yang lain sebagainya.